Ramai dibahas netizen di tanah air, para penumpang yang sedang berada di ruang tunggu bandara yang diyakini Bandara Changi, Singapura mengenakan pakaian APD atau hazmat.
Dan hal tersebut pun menimbulkan pertanyaan, apakah pihak otoritas Bandara Changi Singapura menerapkan kebijakan yang mewajibkan para penumpang pesawat yang menggunakan bandara tersebut untuk mengenakan pakaian APD lengkap.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita terhubung dengan Olivia Marzuki, warga negara Indonesia yang berada di Singapura.
Selamat malam, Olivia.
Baru-baru ini tersebar adanya gambar penumpang berpakaian hazmat putih di Bandara Changi, Singapura.
Ini hampir seluruh penumpang begitu ya. Dan sepanjang sepengetahuan Anda, apakah hal ini menjadi kewajiban yang diterapkan oleh Bandara Changi sendiri?
Ya, kalau dari observasi saya, ini sebenarnya bukan merupakan prosedur standar dari Changi Airport ya.
Karena beberapa waktu lalu ada kolega saya, ada teman kantor saya yang juga traveling, mereka ke Jakarta.
mereka ke jepang

Dan mereka tidak diwajibkan sebenarnya untuk memakai APD.
Jadi saya rasa video viral yang beredar di Indonesia ya, itu sebenarnya adalah cuplikan dari satu rombongan.
Mungkin ya saya tidak tahu pasti ya, tapi mungkin ini disinyalir rombongan dari satu negara.
Karena saya baca-baca beberapa apa namanya artikel ya.
Sepertinya ini ada rombongan dari negara Vietnam yang sedang dipulangkan.
mereka sudah kembali ke negaranya
Jadi mereka memakai APD lengkap, pakai baju hazmat.
Ini karena memang permintaan dari negara tujuan destinasinya.
Mungkin Vietnam begitu dalam hal ini.
Karena memang mereka sedang mencegah juga masuknya kasus-kasus infeksi dari luar negeri atau imported case.
Tapi dari Singapura sendiri, saya tidak melihat ini merupakan protokol wajib dari Changi Airport.
Baik, jadi yang berpakaian hazmat itu adalah hanya sebagian warga atau grup begitu ya.
Yang memang mereka menerapkan itu bagi grupnya.
Dan juga memang sebenarnya protokol apa saja yang kemudian diwajibkan oleh para penumpang pesawat di Bandara Changi sendiri?
Dari pengalaman teman-teman yang sudah melakukan traveling.
Mereka ini hanya diperbolehkan untuk berpergian lewat international travel atau pesawat gitu ya dengan.
Dengan ada izin khusus.
Jadi mereka biasanya orang-orang yang memang ada kepentingan untuk travel atau essential travel.
Nah, jadi teman-teman saya yang ke Jakarta itu memang karena ada tujuan business trip.
Dan mereka pemegang kitas ya.
Warga negara Singapura yang memegang KITAS untuk bekerja di Indonesia.
Nah, jadi memang persyaratannya ya harus ada izin masuk ke negara tujuan.
Dan juga dengan melakukan PCR test ya untuk make sure kalau penumpang ini tidak ada infeksi atau riwayat infeksi COVID-19.
Selain itu ya seperti biasa dengan menggunakan masker di tempat umum.
Sering-sering mencuci tangan, dan standar prosedur lainnya yang memang diterapkan di banyak negara.
Jadi saya rasa Singapura tidak ada bedanya dengan negara-negara lain sih.
Baik, jadi sebenarnya sama begitu ya dengan protokol-protokol lain di negara-negara lain yang menerapkan adanya surat izin begitu ya.
Surat izin untuk keluar masuk dari negara.
Kemudian bagaimana dengan terkait proses pemulangan warga negara asing dari Singapura?
Apakah hal tersebut masih terus dilakukan?
Kalau dari Singapuranya saya tidak melihat adanya gelombang atau kloter-kloter masuk dari negara lain ya.
Jadi mereka lebih sifatnya keputusan pribadi saja.
Saat awal-awal pandemi ini dimulai, mungkin bulan Februari Maret lalu,
Ya, saya melihat memang ada himbauan dari pemerintah Singapura untuk memulangkan warga negaranya yang tinggal.
Terutama di negara-negara China yang banyak infeksinya ya.
Tapi belakangan mungkin 2-3 bulan terakhir saya lihat orang-orang yang kembali atau dipulangkan dari negara lain masuk ke Singapura itu.
Merupakan orang-orang yang memang memutuskan secara pribadi untuk kembali ke Singapura.
Mereka membayar dan mengcover semua trip ataupun biaya dari perjalanan mereka itu dan tidak ditanggung oleh pemerintah lagi.
Baik, menurut informasi bahwa hari ini adanya penularan terendah begitu ya, 42 orang sejak 30 Maret.
Lalu kemudian bagaimana aktivitas warga di sana juga dengan kegiatan ekonomi pasca Singapura memasuki resesi?
Apakah yang Anda dapat gambarkan di sana?
Ya, sebenarnya itu laporan hari kemarin.
Jadi memang terendah infeksi harian ya, yang biasanya triple digit, ratusan, kemarin itu angkanya hanya double digit ya, 40 something.
Nah, ini kita lihat memang sebuah kemajuan, improvement, dan
Hari ini juga pemerintah mengeluarkan statement ya, Kementerian Perdagangan dan Industri mengeluarkan statement.
Bahwa Singapura ini mungkin sudah melakukan yang terbaik dan melihat adanya progres.
Tapi tidak boleh kemudian kita santai begitu. Tidak boleh kita kemudian langsung melakukan pelonggaran besar-besaran.
Kemudian terlalu terburu-buru membuka kembali perekonomian dan mengizinkan international travelers untuk kembali ke Singapura.
Jadi memang mereka itu sangat hati-hati.
Langkah preventif untuk tidak membiarkan adanya gelombang kedua COVID-19 masuk ke Singapura.
Dari segi ekonomi, saya juga melihat komitmen dari pemerintah Singapura ini sangat-sangat terlihat sekali, sangat nyata sekali.
Semua stimulus ekonomi yang disalurkan oleh pemerintah kepada masyarakatnya ini memang sangat tinggi proporsinya terhadap PDB negara.
Jadi kalau kita lihat perbandingan di negara seperti Jepang begitu ya, yang termasuk paling tinggi di dunia, 21.
1% stimulus package dari proporsi PDB. Kalau Singapura itu sedikit di bawahnya Jepang, 19,3%.
Jadi sedikit di bawah 20% proporsi bantuan stimulus terhadap percentage dari GDP atau PDB.
Jadi saya lihat memang di sini pemerintahnya sangat komitmen untuk membantu mencegah adanya resesi lanjutan.
Nah, jadi yang kita lihat saat ini adalah resesi yang sifatnya technical.
Di mana kita lihat ada dua kuartal.
Kemunduran atau pertumbuhan PDB yang negatif.
Tapi diharapkan di second quarter atau sorry, di second half ataupun di seterusnya dari.
Dari bulan September seterusnya sampai dengan akhir 2020 ini akan ada perbaikan.
Karena sudah tidak lagi ada PSBB ataupun circuit breaker period yang kita lihat pada bulan April sampai dengan Juni kemarin itu.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Olivia Marzuki.
Dari Singapura. Tetap berhati-hati dan stay healthy.